Puncak acara Forfeo Mini Turnamen diikuti para pemain U16 di Stadion Madya Gelora Bung Karno, Jakarta, Kamis siang.
Suasana pertandingan semakin marak dengan kehadiran empat legenda sepak bola dunia.
Mulai dari Eric Abidal, Juan Sebastian Veron, Roberto Carlos, hingga Karagounis Giorgos.
Pelatih Timnas U16 Bima Sakti menyebut, selain memberikan ilmu dan pengalaman sepak bola dari para legenda dunia,
Coaching clinic ini juga dilakukan sebagai ajang seleksi untuk pemain yang akan berlatih di Aspire Academy Qatar selama beberapa bulan.
Kita juga ini bagian dari seleksi buat pemain-pemain yang akan dibawa ke Qatar ya.
Jadi 50 nama ini nanti kita akan ciutkan lagi sesuai dengan regulasi.
Legenda sepak bola asal Yunani Karagounis Giorgos mengaku sangat senang dapat datang ke Indonesia.
Ia menilai pemain muda Indonesia memiliki permainan sepak bola yang cukup bagus.
terima kasih untuk semua orang yang sangat baik dan menjelaskan
Setelah dalam dua laga tidak terkalahkan. Usai melatih keempat tim, para legenda sepak bola tersebut menjajal rumput Stadion Madya. Dalam laga bertajuk Fun Match ini, Roberto Carlos
Carlos dan Veron memperkuat tim putih melawan tim merah muda yang diikuti Karagounis dan Abidal.
Dalam pertandingan tersebut, tim Karagounis dan
Abidal meraih kemenangan.
Dengan skor 2-0. Rizky.
Tiar Yahya, Jakarta.